Papa anterin kamu ya ke tempat mediasi.
Sayang, Mama jalan dulu ya.
Kamu sama oma, kamu jangan bandel-bandel.
Sayang, sini, dengerin mama dulu.
Mama cuma sebentar kok.
Sebentar doang kok sayang.
Iya, nanti mama jagain Rena pasti.
Ya udah, kamu tenang aja ya.
Hal hal seperti itu sudah tidak akan terulang lagi ya.
Udah aku kasih salep tadi.
Kamu jadi datang mediasi?
Aku.
Datang, Pak.
Permisi, Bu Bos.
Di ruang tamu ada tamu yang cari Pak Bos.
Permisi, Pak Bos.
Pertanyaanku belum dijawab, Ma.
Mungkin Mirna juga nggak kenal.
Mungkin dia nggak tahu.
Udah, mending kamu temuin.
Siapa tahu penting.
ntar ya pak
engga untuk kena
Enggak, aku nggak jadi pergi, Al.
Aku mutusin buat stay di Jakarta.
Aku juga sekalian pengen ngajak Tante Rosa jalan-jalan.
Dan kebetulan Angga juga mau ke sini.
Jadi aku numpang sekalian.
Ada urusan apa pagi-pagi ke sini?
Mau buat rencana apa lagi?
Lu tuh kenapa sih, Al?
Masih marah sama gue.
Udah lewat juga semuanya.
Gua ke sini mau ngajakin lo kerja sama.
Sekarang lu ikut gua.
Gue tunjukin ada tanah bagus.
Lahan yang benar-benar bagus.
Hari ini kerjaan saya banyak.
Lo tuh kenapa sih, Al?
Lu gak pengen ya?
Kita tuh bener-bener join jalan bareng.
Gua sama Roy pernah punya impian.
Pernah pengen menjalani sebuah proyek bareng.
Gue pengen lu bisa ngelanjutin semua mimpi Roy.
Lu bareng sama gua sekarang.
Gue tunjukin tanahnya di mana.
Strategis apa enggak.
Lu percaya sama gue.
Setelah lihat itu mah gampang nanti.
Yang penting lu ikut gue dulu.
Kita lihat dulu sekarang.
Lu gak ngeliat kaki gue lagi sakit, pelan-pelan.
Kalau gitu gue jalan dulu ya.
Semoga Angga berhasil ya, Tante.
Pinter sekali Rena makannya abis loh.
Gak boleh buang-buang makanan.
Hari ini emangnya Rena nggak sekolah?
Papa anterin kamu ya.
Ke tempat media.
Mama jalan dulu ya.
Kamu sama oma, kamu jangan bandel-bandel.
Dengerin mama dulu.
Mama cuma sebentar kok.
Sebentar doang kok sayang.
Pintar. Ma?
Aku titip Rena ya.
Ya kamu tenang aja ya.
Yaudah sayang, Mama jalan dulu.
Mah, aku jalan dulu sama papa ya.
Jalan ya.
Kita mau main apa kan?
Makannya tadi udah pinter.
Oma temenin Rena main sekarang.
Gak usah lo pikirin, Al.
Lo gak perlu datang kok.
Biar Andin bisa segera lepas dari lo.
Ini yang terbaik buat Andin.
Kenapa sih, Al?
Muka lu kusut banget.
Ada masalah kerjaan?
Tapi enggak deh.
Kayaknya masalah kerjaan gak mungkin.
Lo mau ke mana sih?
lo mau kemana sih
katanya lo mau lihat tanah di barat
Harusnya belok kiri dong.
Ini akal-akalan semua Michi kan?
Putar balik sekarang.
Mikir gak sih, Al?
Sekarang ini kesempatan yang benar dan baik.
Gue gak bakal putar balik, Al.
Apa pun yang terjadi, lu harus mediasi sama dia.
Gak bisa, Andin tuh benci sama gue.
Percuma gue ke sana.
Sekarang lo mikir deh.
Andin itu manusia biasa, punya perasaan.
Wajar gak sih?
Wajar menurut gue.
Lu cinta gak sama dia?
Bukan kayak begini.
Semua masalah yang menimpa Andin itu sumbernya dari gue.
Mental Andin terganggu.
Itu karena perlakuan gue dulu ke Andin.
Gue gak mau Andin sakit.
Gue gak mau Andin terluka.
Gue pengen Andin bahagia.
Oke, sekarang gini, gue tanya balik sama lo.
Cuma karena perjuangan lo.
Lo selalu ada buat dia.
Lu gak pernah pergi.
Lu buktiin semuanya.
lo jangan berpikirnya
lo jangan berpikirnya
lo jangan berpikirnya
Al.
Gak boleh kabur dari masalah.
Aldebaran Alfahri yang gue kenal gak seperti ini.
Orang yang gak pernah menyerah.
Gue tahu emang cara lu salah.
Cara lo salah seperti itu ke Andin.
Bukan berarti lo kabur.
Lu bukan pengecut, Al.
Lo bukan pecundang.
Lo harus selesaiin ini semua sama dia.
Roy kalau tau masalah seperti ini.
Dia malu punya abang seperti lo.
Menjadi duda tanpa perjuangan.
Lo gak boleh nyerah, Al.
Lo mediasi sama dia.
Lu perbaiki semua kesalahan lu.
Cari titik temu yang benar.